Libur panjang membuat sejumlah ruas jalanan menuju luar kota menjadi padat.
Tidak terkecuali tol Jakarta Cikampek yang juga mengalami peningkatan jumlah kendaraan pada Sabtu pagi.
Kepadatan di dalam ruas tol menuju arah Cikampek terjadi di beberapa titik.
Seperti Jatiwaringin, Bekasi Timur, kecepatan kendaraan hanya mencapai 10 hingga 20 km per jam.
Selain itu, di gerbang tol Cikarang Utama terjadi antrean kendaraan sepanjang 1 km.
Untuk mengurai kepadatan, Jasa Marga menurunkan petugas untuk melakukan jemput kendaraan untuk mempercepat transaksi tol. Macet dari mana aja, Pak? Itu dari pintu pertemuan JORR Sampai kilometer itu, kilometer 40 itu macet karena ada bus yang tabrakan. Sampai? Oh gitu, ada kecelakaan juga ya. Pak, berapa lama?
Bisa nyampe sini, Pak? Ada 2 jam tadi. 2 jam. Kalau normalnya berapa tuh, Pak? Normalnya paling setengah jam ya nyampe. Setengah jam nyampe. Sebelumnya, jalan tol Jakarta Cikampek amblas sekitar 10 meter di bahu dan lajur paling kiri di kilometer 17.400 sekitar Tambun, Bekasi, Jawa Barat.
Meski tidak ada korban jiwa, kemacetan tidak terhindarkan dari arah Jakarta menuju Bekasi.
Ini koresponden CNN Indonesia Arman Helmi sedang berada di Tol Cikampek. Selamat siang Arman, bagaimanakah pantauan Anda terhadap kondisi lalu lintas di sana saat ini? Baik, selamat siang Sheryl. Dapat saya informasikan dari Tol Jakarta Cikampek, tepatnya di sekitar kilometer 18. Saat ini kondisi lalu lintas sedang ramai lancar, bisa terlihat di belakang saya arus kendaraan dari arah Jakarta menuju ke Tol Cikampek maupun menuju Tol Cipularang masih berjalan ramai lancar.
Dan memang meski sempat terjadi amblas pada kilometer 17 pada tadi malam, namun petugas dari Jasa Marga terus bekerja sehingga jalan yang ambles sepanjang 10 meter ini bisa tertangani dengan dipasangnya penahan ataupun juga penguat dinding tanah.
Sehingga kurang lebih hanya dalam waktu semalam jalan yang amblas ini dapat diperbaiki dengan baik sehingga tadi pagi sekitar pukul 5.30 kondisi sudah berjalan seperti sedia kala.
Dan jalur di sepanjang tol Jakarta Cikampek tepatnya di kilometer 17 sampai dengan melewati rest area di kilometer 19 terpantau ramai lancar. Begitu pula dengan jumlah kendaraan atau kondisi kendaraan yang memasuki gerbang tol utama Cikarang di Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.

Pekan, lalu lintas menuju Puncak Bogor, Jawa Barat ini padat. Sabtu pagi, antrean kendaraan mengular hingga sejauh 5 km di gerbang tol Ciawi. Antrean kendaraan mengular di Simpang Gadog hingga Pasar Cisarua. Ada lebih dari 5 titik persimpangan jalur utama dan alternatif yang menjadi penyebab kemacetan di jalur Puncak. Pengendara pun harus menunggu berjam-jam karena
Jalur dibuka oleh petugas.
Dan untuk mengatasi kemacetan, petugas kepolisian terpaksa melakukan sistem buka tutup arus dari berbagai arah.
Hingga Sabtu siang, kendaraan menuju puncak terus mengalir.
Diperkirakan kemacetan lalu lintas akan terjadi hingga Minggu esok.